Kalian bertiga habis dari mana?
Ah, bisa-bisanya kalian keluar tanpa izin dari saya.
Gimana nggak mau keluar, Pasrikiti, orang gerbangnya aja nggak dikunci.
Enggak dikunci bukan berarti enggak bisa keluar.
Kagak ngapa. Ini enggak ngapa.
Kalau nanti ada apa-apa dengan kalian, saya yang disalahkan. Tahu, tahu, tahu.
Eh, kalian rebutin siapa?
Ustazah Nurul udah cek.
Out, udah OTW tuh ke sono udah pergi.
Tuh, lihat manis.
Ya, saya mau nyusul saja dulu aja.
Nih, setiap ada dia nih.
Ane juga menyusul.

Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
bukan bukan karena harta
kau kan jadi berharga
hati yang mulia
kuni yang tetetet jembala
Udah tinggal nunggu waktu.
Ini lagi tidur, ntar terbangun lagi.
Saya ke sini tuh mau nawarin bantuan.
Yang bisa saya bantu nggak buat dede bayinya?
Atau apa gitu.
Udah semua, popok udah ada.
Susu udah ada, perlak udah ada.
Semuanya udah komplit.
Kalau gitu begini, ini kan waktunya bayi tuh bobo ya.
Nah, gimana kalau aneh yang boboin?
Oh, jangan, jangan, jangan soal nidurin bayi aneh aneh.
Nggak bisa dipandang sebelah mata keahlian ane.
Kalau boboin, masalah boboin, jangankan boboin bayi manusia.
Ya Allah, Ustadz emangnya yakin bisa?
Yakin, seyakin perasaanku sama kamu.
Kayak gitu, terang-terangan kan.
Ini nih Ustaz, pelan-pelan ya.
Tak gitu, kita gitu.
Kintung kinta kintu.
Burung disiulin.
Kok dia ngiler, gumoh?
Aduh, kalau kena baju saya gimana nih?
Aduh, Ustazah, aduh, aduh, aduh.
Bayi itu adalah makhluk yang halus.
Makhluk yang peka.
Tulus dan jujur.
Kenapa dia ngiler?
Karena dia tahu di mana tatakan iler.
Biar aneh, makanya aneh.
Aneh kan kebapaan ya.
Ini biasa ngurus anak kecil.
Ane kan dulu cita-citanya jadi bidan.
Nih, lihat tuh.
Tuh, gendongan ini beda.
Kasih sayang ani juga beda.
Bapaan.
Langsung diam Ustaz Jaki. Begini.
Kok rasanya beda.
Anda tahu ini mungkin yang dinamakan kehangatan kasih sayang.
tuh tuh tuh
tuh bentar bentar
Ini namanya bukan kehangatan kasih sayang.
Kehangatan, kasihan deh lo diompolin.
Bayi ini kan tulus ya, mungkin dia tahu kalau yang gendong dia kloset.
Pak De, mungkin Pak De mau mencobanya.
Nggak mau, makasih.
Udah sini sama saya aja.
Ya udah sini sini.
Balikin aja lagi ke kipernya.
Ane belum nyuci, ane belum nyuci.

Gimana kalau bayinya digendong positif?
Ustazah Nuyuy saya yang gendong.
Tuh kan, hargain aneh dong.
Hargain ane dong tolong umus.
Enggak, cuma bercanda, bercanda.
Awalnya bercanda, ntar nyel.
Udah, yuk, yuk, yuk, kasihan nih bayinya.
Ini Siti bawain popoknya, Pok.
wah pekayang ya
ah ya allah
Sampai kayang ya.
Apaan nih? Apaan nih?
apaan nih kok diikut
leboh pesing lagi
Ah, enggak aja.
Iya, Pak De.
Kalau mau berantem, saya ke dapur dulu.
Ya udah kalau gitu saya juga mau ke dapur.
Eh, saran saya ya.
Saya ke dapur, mending Ustaz Zaki ke toilet.
Ngapain anda ke toilet?
Iya, aneh ke mana ya?
Jadi gak apa-apa deh.
Kalian bertiga habis dari mana?
Ah, bisa-bisanya kalian keluar.
Gimana nggak mau keluar, Pasur Kiti?
Orang gerbangnya aja nggak dikunci.
Dikunci bukan berarti nggak bisa keluar.
Kalau nanti ada apa-apa dengan kalian.
Saya yang disalahkan.
Tahu, tahu, tahu.
Hanya Pasrikiti, Pasrikiti.
Gak usah dipermasalahin lagi lah, Pak Srikiti.
Lagian juga kan kita orang mau sholat berjamaah ya kan?
Kalau di sini melulu.
Kapan mau sholatnya, Pak Srikiti?
Iya, Pak Srikiti.
Kita buru-buru.
ya pak srikiti
Kita mau sholat duhur berjamaah.
Iya, Pak Srikiti.
Cincai lah.
Bukan cincai, cendol.
Ya, boleh ya?
Yaudah dah kalau begitu.
ya pak srikiti
Yaudah masuk kalian.
Masuk, masuk, masuk.
Waalaikumsalam.
Aduh, aduh, aduh.
Kalau gerbang ditutup.
Nanti banyak jamaah.
Warga yang pada sholat.
Buka tutup gerbang segala.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Au.
Kita panggil yuk.
Hei, siapa menculik aku ah?
Kita di sini.
Seharusnya kita yang nanya.
Dan perlu apa di sini?
Jadi begini.
Aku ini bernama.
Jangan sebut nama lo.
Udah gak usah sebut.
Udah ngaku aja.
Dan mau ngapain di sini?
Kita bakal teriak.
Eh, jangan teriak.
Suaraku kecil.
Kata siapa?
Apa?
Tadi aku teriak kencang lagi. Iya.
Aku kasih tahu.
Mau nyari barang bekas.
Mencari barang bekas.
Cari barang bekas.
Aduh, aduh, aduh.
Abang-abang yang ada di sini.
Di sini tuh bukan tempat pembuangan sampah.
Tapi ini tuh Kunanta.
Pesantren Kunanta.
Yang ada teman saya nih.
Apaan sih, Lukman?
Kamu aja tuh.
Nih Bang, nih teman.
Aduh.
Man, kayaknya ada yang aneh sama abang-abang tadi.
Kita harus gimana lagi ya?
Cari orang tua dedek bayi itu.
Oi juga nggak tahu.
Mau nyari di mana lagi?
Betul tenan kok kata asu.
Aku juga bingung.
Tenan, mau nyari ke mana lagi?
Bangun, bangun.
Kalau kalian nanya, nanya.
Terus siapa yang jawab?
Betul tenan katamu.
Nah, makanya itu, Kak.
Gak usah repot-repot nyari.
Bayi itu emang gak dibuang.
Iki aku kapan lewat sih?
Kakiku iki.
Belanjane murah tenan lagi.
Ini anak saya satu-satunya.
Saya, Pak.
Tenang ya, Bu.
Kami dari pihak kepolisian akan berusaha semaksimal mungkin.
Ibu tenang saja.
Kami akan segera menurunkan tim.
Astagfirullahaladzim.
Bayi itu bukan dibuang.
Tapi bayi itu diculik.
Emangnya lo dari mana, Kal?
Bisa tuh kayak gitu.
Kalian ingat gak waktu di pasar?
Ada ibu-ibu yang nangis.
Mukanya itu kayak kebingungan.
Mungkin dia lagi nyari anaknya yang diculik.
Sik ta.
Artinya besok kita nggak usah nyari orang yang kurang mampu.
Tapi kita harus nyari orang yang mencurigakan.
Aduh, aduh, aduh.
Kalian ngobrol kok aku nggak ngerti ya?
sungguh gak ngerti
Jadi kayak gini.
Besok kita jangan nyari orang yang nggak mampu.
Tapi kita cari orang yang gerak geriknya itu.
Siapa tahu itu penculik yang minta tebusan dari orang kaya itu.
Siapa kau?
Seharusnya kita yang nanya.
Abang itu siapa dan perlu apa di sini?
Satu.
aduh aduh aduh
Tadi aku ngeliat orang yang mencurigakan depan gerbang.
Dia tuh kayak pemulung.
Pakai baju bagus.
Dan dia tuh nggak bawa apa tuh karung.
Pemulung tanpa kalung.
Betul tenan kata Musa.
Jangan-jangan ibu penjahat deh.
Sekarang aku laporin.
tengok sana kak

Sayang, jangan pada begitu dong.
Dede Bayunya baru banget tidur.
Ngapa di bangunan sih?
Iya kan kesian.
Ya Allah, jangan begitu dong.
Dia marah tuh.
Dede bayinya ini udah tidur.
Kalian datang kayak gitu berisik.
Jadinya dia nangis lagi loh.
Kasian sama dede bayinya.
Tahu tuh Ustazah.
Butet, suaranya kenceng banget sih lagian.
Kau duluan kan yang dari tadi nerobos.
Tapi suaranya nggak kenceng kayak kamu.
Tapi baiknya itu serem ngeliat muka kau. Wah, mukanya sendiri cantik.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.